Di tengah perubahan pola makan selama berpuasa, kita masih tetap harus beraktivitas normal.
Lalu bagaimana caranya agar tetap fit dan bugar selama berpuasa?
Ini salah satu gerakan yang dapat kalian lakukan selama berpuasa.
Bagaimana, Mbak? Kita lanjut? Lanjut.
Berpuasa bukan menjadi alasan untuk berhenti melakukan aktivitas fisik.
Meski selama menjalankan ibadah puasa kita tidak makan dan minum sekitar 14 jam.
Bukan berarti menghentikan aktivitas berolahraga.
Ayu, wanita berusia 29 tahun ini sudah hampir 2 tahun rutin berolahraga.
Dan selama menjalankan ibadah puasa ini tidak menghentikan aktivitasnya dalam berolahraga.
Menurutnya, selain dapat menjaga kebugaran selama berpuasa dengan aktif melakukan kegiatan fisik.
Juga dapat mengurangi energi negatif yang ada pada dirinya.
Mungkin perubahan pola olahraga sih enggak.
Ya gitu, maksudnya masih menjalankan olahraga.
Cuman memang intensitasnya akan disesuaikan dengan kondisi kita yang lagi berpuasa.
Mood booster aja sih ya olahraga gitu.
Kadang-kadang capek, tapi kalau udah mulai olahraga gitu.
Dapat energinya, jadi capeknya juga berkurang gitu.
Paling nggak capek energi negatifnya berubah jadi energi positif aja sih.
Fitness trainer dari Asosiasi Pelatih Kebugaran Indonesia APKI Melita Mutia mengatakan,
Tetap aktif berolahraga selama berpuasa.
Dapat meningkatkan metabolisme dan stamina tubuh.
Namun yang perlu diperhatikan adalah intensitas dan durasi berolahraga.
Harus disesuaikan dengan kondisi tubuh masing-masing.
Kalau aku pribadi berpendapat sebaiknya strength training.
Tapi pastinya intensitasnya dan durasinya disesuaikan.
Kenapa strength training?
Karena pastinya kan karena selama bulan puasa kita berkurangnya asupan makan dan minum.
Karena ada jendela waktu.
Puasa itu kemungkinan besar terjadinya penyusutan otot tuh ada gitu ya.
Jadi dengan kita terus berlatih strength training.
Walaupun disesuaikan pun kita masih bisa menjaga supaya kalaupun ada penyusutan tidak terlalu banyak.
Strength training seperti body weight training merupakan olahraga yang terbaik dilakukan selama berpuasa.
Menurutnya, waktu yang paling tepat untuk berolahraga bisa dilakukan di pagi hari atau menjelang berbuka puasa.
Mulai dari 30 hingga 60 menit dengan memperpanjang waktu istirahat antar set.
Mulai dari 90 detik hingga 5 menit.
Selain aktif berolahraga selama berpuasa,
Pola makan pun harus diperhatikan sehingga tubuh tetap bugar.
Dokter spesialis gizi klinis Elvina Rahmi mengatakan,
Selain berolahraga dengan intensitas ringan,
Asupan gizi selama berpuasa pun harus sesuai dengan diet seimbang.
Yakni protein, cairan,
Serta hindari konsumsi tinggi lemak, pedas, dan kafein.
Sebaiknya dihindari berlebihan konsumsi makanan tinggi karbohidrat sederhana.
Seperti gula pasir, sirup, atau produk sejenis.
Nah, hindari juga makanan iritan yang sifatnya pedas ataupun asam.
Dan hindari kafein selama berpuasa seperti kopi, teh, dan soft drink.
Karena sifatnya diuresis ataupun meningkatkan produksi urin sehingga berisiko kekurangan cairan.

nah hindari juga makanan yang berlebihan tinggi lemak pedas dan kafein
Gorengan ataupun jeroan, kulit ayam, junk food.
Karena sifatnya rendah serat, sehingga dapat beresiko memicu produksi asam lambung.
Selain itu, Dr. Elvina menegaskan latihan fisik serta asupan nutrisi selama berpuasa.
Harus disesuaikan dengan kondisi tubuh masing-masing.
Tim Liputan CNN Indonesia.